Hello, welcome back to Catch Play Plus Movie Lovers Review.
Bareng saya Fani Kuskarno.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia.
Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru.
Baik yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop.
Maupun deretan judul film populer dalam paket bulanannya.
Ya, tidak hanya itu, lewat Catch Play Plus.
Anda juga bisa menikmati ajang penghargaan Emmy Awards tahun ini secara langsung.
Ajang penghargaan program televisi Emmy Awards akan kembali digelar untuk ke-73 kalinya.
Dengan sederet program televisi favorit penonton yang mendominasi kategori nominasi.
Ya, kamu juga bisa ikut mendukung aktor dan aktris favoritmu.
Dengan menyaksikan acara penghargaan bergengsi atas bakat, kreativitas, dan juga kisah inspirasional.
Live secara eksklusif pada hari Senin 20 September 2022.
Jam 7 pagi waktu Indonesia Barat hanya di Catch Play Plus.
Dengan langganan per bulan, Anda sudah bisa tonton penayangan live eksklusif Emmy Awards 2022.
Serta ribuan film dan serial favorit lainnya di kolom unlimited langsung dari rumah Anda.
Tunggu apa lagi?
Dapatkan akses unlimited Anda dengan harga Rp49.500.
Per bulan termasuk PPN sekarang juga.
Layanan video on demand di Catch Play Plus juga menawarkan berbagai judul film-film blockbuster.
Ternama dan populer dari seluruh dunia yang eksklusif.
Hanya tersedia di Catch Play Plus.
Bebas bisa Anda akses di sini.
Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik dan film blockbuster dunia lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom unlimited selama 30 hari.
Dengan berlangganan 49.500 per bulan termasuk PPN,
Hanya di Catch Play Plus.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Kids Play Plus.
Untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop.
Lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store.
Melalui platform Smart TV dan juga berbagai situs e-commerce.
Seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.